Sebuah penelitian unik dilakukan oleh siswa SMA Negeri 1 Purworejo, Jawa Tengah.
Mereka mengungkap perbedaan komposisi urin anak IPA dan IPS yang mereka yakini.
Berhubungan dengan tingkat stres dan kesulitan mata pelajaran.
Mastri Imam Musadin dan Ahmad Nur Muzaki, siswa sekolah menengah atas kelas 11.
Di Purworejo, Jawa Tengah melakukan penelitian yang tidak biasa.
Mereka meneliti komposisi urin antara siswa yang menempuh jurusan ilmu sosial atau IPS.
Dengan siswa yang menempuh jurusan ilmu alam atau IPA.
Menurut mereka, selain karena dianggap unik, kajian yang mereka lakukan bukan sekedar
Guyonan semata, karena benar-benar melalui penelitian ilmiah dan hasilnya pun bisa.
Penelitian dilakukan dengan metode uji kimia yang meliputi pengukuran pH, tingkat
Keasaman urin, pengamatan mikroskopik, uji glukosa dan uji protein dalam urin.
Berdasarkan data hasil penelitian dapat disimpulkan bahwa pH dan glukosa urin.
Siswa IPA lebih tinggi dari siswa IPS.
Yang pertama pola makan, pola makannya yang kurang teratur, tapi yang lebih berpengaruh.
Menurut kami itu ke kondisi psikologis, contohnya kayak stres gitu.
Guru pembimbing Trisni Atmawati mengaku sempat kaget mendengar ide dari anak.
Didiknya. Namun ia membebaskan mereka untuk mengembangkan ide tersebut hingga.
Akhirnya ia juga baru mengetahui terdapat perbedaan komposisi urin antar siswa.
IPA dengan siswa IPS.
Waktu itu saya hanya mengarahkan ke metodologi penelitiannya agar lebih Ilmiah. Valid dan cara.
Menelitinya juga lebih terarah sehingga kami mengarahkan ke lebih ke uji kimiawinya.
Dan mikroskopiknya seperti itu.
Karya ilmiah dengan judul Kajian Urin Siswa IPA dan IPS di SMAN 1 Purworejo.
Berhasil membawa mereka mendapatkan juara 2 Indonesia Fun Science Award.
German University di Tangerang. Indonesia Fund Science Award yang baru kali pertama.
Diselenggarakan ini merupakan kompetisi penelitian ilmiah pertama di Indonesia.
Yang mensyaratkan pesertanya untuk mengangkat tema-tema penelitian yang unik.
Lucu dan menyegarkan, dan mungkin dianggap tidak bermutu. Namun bertujuan untuk
Memecahkan masalah dan bisa bermanfaat.
Heri Sugiarto, Purworejo, Jawa Tengah.